Yang tadi itu siapa ya?
Kok gue jadi parno sendiri?
Kenapa, Sus? Kok kayak ada yang dipikirin?
Tapi mama kamu selalu maksa tante untuk naruh kamu di panti asuhan.
Kenapa ya setiap aku dengar mama Om Sal?
Rena mau dengerin kamu.
Ya, dia mau dengerin aku sih.
Dan malah tadi aku udah megang tangannya dia.
Dia juga tidak ada penolakan.
Dia udah paham.
Udah ngerti atau gimana ya?
Dia nggak ngomong kalau dia ngerti sih, Ma.
Dia malah aku rasa dia masih butuh ruang untuk mencerna itu semua.
Ya gimana pun kan.
Rena kan masih anak-anak ya.
Ya emang begitu.
Kita juga soalnya nggak paham ini daya cernanya Rena di level mana.
Kadang-kadang ada sesuatu yang ditangkap cepet banget.
Ada yang begitu.
Penjelasannya hati-hati banget.
Ya nggak usah anak kecil kita.
Kadang suka menerima sebuah penjelasan bisa butuh waktu.
Ya, itu dia.
Ya sekarang ini yang paling aku harapin.
Yaitu Bu Panti.
Bu Panti akan datang ke sini dan menjelaskan semuanya sama Rena.
Terkait ibu panti.
Tadi aku udah bilang sama Tante Rosa juga.
Hari ini ibu panti berhalangan hadir.
Ya, aku dikabari sama Randy.
Kalau ibu panti mendadak sakit diare gitu.
Terus sekarang lagi dirawat di klinik.
Terus lagi dipantau terus karena lumayan banyak kehilangan cairan tubuh.
Ada aja halangannya.
Ya, sabar ya Andin ya.
Kita akan bisa menemukan jalan ya. Iya.
Ini juga bukan berarti ibu pantinya nggak akan datang, bukan.
Lebih ke kita akan coba reschedule aja.
Kita cari waktu yang lebih tepat aja.
Mungkin nanti pas ibu pantinya juga udah sehat lah.
Ya sebenarnya kalau lebih cepat kan lebih baik.
Karena harapanku ya ada di Bu Panti.
Karena aku nggak tahu aku harus ngapain lagi.
Karena Rena juga udah tahu kan.
Aku ternyata si Rabbit.
Ngechat gue. Apaan ya? Thanks.
Ya, Rick.
Mau mama.
Makasih ya, Rick.
Lo ganti nomor ya, Rick?
Pokoknya lo jangan sampai ketangkep.
Karena cuma lo yang peduli sama gue.
Gue akan ganti nomor seperti yang lo mau.
Dan lo tenang aja, Sa.
Gue gak akan pernah ketangkap.
Sekarang gue harus hati-hati sama Riza dan anak buah.
Papa berangkat ya.
Papa mau ke rumah Mbak Andin ya?
Boleh nggak aku?
Enggak, kamu di rumah aja.
Biar papa sendiri ke sana ya.
Papa tenang aja ya.
Aku gak maksa kok.
Aku lagi beli donat buat Reina.
Karena aku tahu papa mau ke rumah Mbak Andin.
Jadi aku titipin ke papa aja ya.
Oh, udah di depan ya?
iya iya iya saya ke situ sekarang
Pah.
Nanti titip buat Rena ya, Pak.
Tadinya sih aku pengen ngasih langsung.
Cuma ya pasti Rena nggak mau terima.
Ya minimal ini usaha aku untuk minta maaf ke Rena, Pa.
Rena masih sangat tertutup nak.
Iya, Pak, aku tahu.
Apa yang harus aku lakukan?
Supaya Mbak Andin bisa nerima aku lagi.
Apa pun akan aku lakukan, Pak.
Ini Elsa apa benar-benar sudah berubah ya?
Apa semuanya ini beneran tulus?
Tolong tanyain ke Mbak Andin ya, Pak.
Aku berangkat ya.
salam olahikum warahmatullah
Mungkin kamu bingung ya.
Kenapa mama gak ikut pergi sama papa?
Mama emang lagi pengen istirahat di rumah.
Mama ngerasa capek aja.
Mama akan terus coba percaya sama kamu, Kosa.
Gak apa-apa kok, Ma.
Mama di rumah dan.
Baik-baik aja.
Keberangkatan kita ke Beijing. Cuma kepikiran aja mengenai.
Akan masuk penjara.
Tapi keberangkatan kita ke Beijing itu.
Udah gak bisa ditunda lagi.
Ya kalau kemarin-kemarin wajar ditunda.
Karena kan emang kita belum dapet tiket dari Randy.
Tapi kan sekarang kita udah pegang tiketnya.
Udah tinggal berangkat aja.
Gak ada cara lain.
Dengerin aku ya.
Keberangkatan kita ke Beijing itu bukan buat pindah.
Tapi buat berobat kamu enggak.
Buat berobat kamu supaya kamu itu cepat pulih.
Ya, aku tahu kamu itu selain mikirin Ricky.
Kamu tuh pasti juga mikirin amanah yang diberikan oleh Al.
Ya.
Kalau dengan keadaan kamu yang seperti ini.
Itu semua gak akan maksimal, nggak?
Sekarang kita pikirin aja keluarga kita dulu sendiri.
Karena kamu kan di sini juga kan kepala keluarga.
Dan aku yakin.
Kalau begitu nanti kita ketemu sama Andin dulu ya sebelum berangkat.
Kemarin kan juga pas.
Rena masuk rumah sakit kita nggak sempet jengukin.
Soalnya Rena nggak keluar-keluar ini.
Jadi kapan? Mau sampai kapan kita harus nunggu kayak gini?
Kita juga nggak tahu kan Rena lagi ngapain di sana.
Atau kalau kamu nggak keberatan mungkin.
Kalau kamu gak keberatan juga ya, bisa mama atau Sal datang dulu ke kamarnya Rena ya. Try to.
Kalau dibolehin Andin sih. Gimana?
Boleh nggak Sal duluan masuk ya?
Mumpung lagi nyaman lah.
Aku rasa jangan, Ma.
Harus aku dong.
harus aku yang memulai
Harus aku yang memulai karena aku juga ibunya.
Permasalahan ini kan juga ada di aku sama Reina.
Aku mau coba, aku mau ngelakuin ini untuk Rena.
Harus aku, Ma.
Walaupun aku juga terima kasih banyak sama kamu, Sal.
Kamu yang udah bantuin Rena di saat Rena dengan kondisi yang seperti ini.
Rena mau berkomunikasi sama kamu.
Rena terlihat sangat membutuhkan kamu.
Harus aku yang memperbaiki ini semua sama Rena.
Karena aku mau Rena yang akan manggil aku.
Aku mau Rena kalau ada apa-apa butuhnya aku.
If that's the case, then.
Aku ke kamar Rena dulu sebentar ya.
Tapi pelan-pelan ya, Din ya.
Walaupun dia kadang sering dijatuhkan.
She will bounce up, come back.
With the full spirit.
Sama kayak tante.
Itu yang bikin aku salut sama Tante Rosa.
Kalian berdua tuh perempuan hebat di Pondok Pelita.
Aku jadi ingat dulu waktu mama meninggal.
Aku ingat banget tante juga.
Tante juga hancur, tapi.
Karena ngelihat aku lebih hancur lagi.
Tante justru bangkit.
Untuk meluk aku.
Tante ke kamar dulu ya.
Ada urusan sebentar.
Mau ambil minum juga.
Aku di sini aja nggak apa-apa ya? Ya. Setiap
Lebih jauh lagi. Aku sebenarnya sangat.
Juga. Tapi kan yang
Aja. Gak mungkin aku tunjukkan Sal yang lemah. Lagian aku kan gak mungkin terus.
Dan terpuruk. Supaya akunya juga cepat pulih.
Dan Tante Rosa yang sangat banyak membantu aku.
Setiap kali Sal teringat mamanya.
Pikiranku selalu terlempar kembali pada kejadian saat itu.
Kejadian yang sangat ingin aku lupakan.
Salah satu mimpi burukku.
Saya tidak bisa membayangkan.
Kalau sampai Sal tahu kejadian yang sebenarnya.
Dan saya tidak akan sanggup.
Membayangkan dan menerima apa yang akan saya lakukan terhadap saya, ya Allah.
Ya Allah, semoga hari itu tidak akan pernah datang.
Semoga Sal tetap menganggap saya sebagai tantenya yang selalu melindungi.
Dia. Saya nggak sanggup dan saya belum siap, ya Allah.
Oh iya, mungkin kita akan lebih lama di Beijing ya enggak?
Ya aku sih terserah kamu.
Kan kamu dokter, istri aku juga.
Mungkin sebagai orang awam aku kan juga nggak bisa menilai tingkat.
Kalau orang udah mulai progres sembuh yang boleh pulang.
Kamu pasti bisa menang itu semua.
Jadi semua terserah kamu, sayang.
Ya, sebenarnya aku pengen sih sekalian program hamil lagi.
Ya siapa tahu jauh dari Jakarta itu ngebuat kita rehat dari segala masalah yang ada.
Aku senang sih dengarnya.
Karena kamu punya pemikiran udah sampai sejauh itu juga sih untuk program hamil lagi.
Ya, aku senang, aku ikutin semuanya.
Cuman aku izin dulu nih sebelumnya.
Nanti pas di sana juga Riza sama semua orang kepercayaan aku pasti akan aku kontrol juga.
Ya boleh aja.
Tapi ingat ya.
Selama kamu berobat di sana.
Pikiran kamu gak boleh ke mana-mana.
Tetap fokus ya sama pengobatan kamu.
Gak boleh ke mana-mana pikirannya.
Kan pikiran aku cuma ke kamu.
Ya, mudah-mudahan pengobatannya nanti bisa lancar, terus fokus.
Oh ya.
Jujur sih aku agak kepikiran mengenai Naila.
Kira-kira dia di sana bisa gampang beradaptasi nggak?
Aja gampang lah ya enggak.
Aku juga udah milihin sekolah internasional kok buat dia.
Jadi bahasanya juga pasti yang dipakai pakai bahasa Inggris.
Bukan bahasa Inggris aja, sayang.
Eh, ada yang ketinggalan lagi nggak?
Enggak sih, ini udah semua, tinggal baju-baju Naila aja sedikit lagi.
Yaudah kita keluar yuk.
Naila kayaknya nungguin kita di luar tuh.
Jadi kepikiran, jadi kangen.
Packingnya sudah selesai.
Mungkin Tante Mayang mau ikut aku sama Angga ke rumah Andin.
Ah, gak usah, Mbak. Udah biar aja pantau di sini aja.
Ya, kalau kemarin sih situasinya masih agak memanas sih kalau kita ke sana.
Karena saya dapat informasi dari orang orang kepercayaan saya.
Makanya saya juga agak tahan-tahan tuh kalau mau ke sana kemarin.
Kalau sekarang kan kita bisa ramean ke sana kan pasti jauh lebih baik.
Oh, Bentar deh, Gak.
Memanas? Ini maksudnya memanas gimana ya? Aku nggak ngerti deh.
Kamu belum cerita loh ke aku.
Aku belum cerita ya? Masa sih?
Sebenarnya sih aku tuh nggak mau cerita karena aku takut kamu kepikiran.
Terus ya kita kan sekarang.
Lagi fokus buat ngejaga Naila.
Jadi aku agak tahan-tahan gak mau cerita sih.
Ya, tapi aku pengen tahu ini memanas kenapa? Maksudnya gimana?
Elsa kan kerja sama sama Ricky.
Dan di rumah sakit juga sempat memanas sih antara Elsa sama Andin.
Jadi kalau aku ke sana juga kan kayaknya kondisinya nggak memungkinkan.
Makanya aku tahan-tahan banget sih kemarin.
Nah, itu juga Ricky tuh.
Aduh, itu orang kapan sih mau baiknya?
Ya cuman gak habis pikir aja sih tante sama Ricky.
Dia tuh udah sempat ketangkap.
Tapi dia malah lolos lagi kan sekarang.
Rena udah tambah lebih tenang.
Katanya mau datang. Udah datang belum?
Bu Panti belum bisa datang ke sini sayang, karena lagi sakit.
Dan sekarang lagi dibawa ke rumah sakit.
Iya sayang, padahal tadi Pak Randy itu udah mau jemput Bu Panti loh untuk bawa ke rumah.
Seperti yang sudah kuduga.
Rena jadi krisis kepercayaan sama aku.
Setiap mama ngomong ke aku.
Yang selalu aku ingat.
Selalu muncul di kepala aku, mah.
Omongan Tante Frozen benar-benar berbekas ya sayang di hati kamu ya.
Tante Frozen gak pengen bilang ke aku lagi, Ma.
Kalau semua yang dibilang Tante Frozen itu salah.
Biar Tante Frozen yang minta maaf ke aku, Ma.
Kan kalau kita salah atau bohong, kita harus minta maaf.
Rena seperti ingin Elsa yang ngomong langsung ke dia soal kebohongan ini.
Tapi aku nggak ingin Rena ketemu sama Elsa lagi.
So how?
Rena gimana?
Rena minta ketemuan sama Elsa.
Dia minta Elsa sendiri yang jelasin semuanya.
Rena juga bilang.
Dia akan maafin Elsa kecuali Elsa juga minta maaf sama Rena.
Minta ketemu sama Elsa.
Maksudnya Rena bisa sampai kepikiran.
Ya sebenarnya nggak salah juga.
Dia minta ketemu sama.
Kalau kita belajar dari kemarin.
Dengan sangat amat meyakinkan.
Nggak tahu ya, Tante.
Untuk ketemu lagi.
Sama Rena. Soalnya entah apa lagi nanti.
Yang bisa dia karang.
Mama juga sepaham sih.
Maksudnya bukannya kita.
Tidak membolehkan Rena untuk ketemu Elsa.
Khawatir Elsanya akan memanipulasi.
Rena lagi dengan.
Gitu, misalnya anak kecil lagi rapuh.
Ya, maksudnya cuman Ya aku sebenarnya juga nggak mau, Ma.
Untuk Elsa ketemu sama Rena.
Aku tidak tahu apa yang akan Elsa lakukan.
Karena dia tidak bisa ditebak.
Cuma aku juga nggak bisa.
Maksain Bu Panti untuk datang ke sini.
Dengan kondisi dia seperti itu gitu loh.
Aku gak mau maksain.
Tapi gini deh.
Coba aku tanya Randy lagi.
Soal kondisi ibu panti, siapa tahu.
Kita bisa pertemukan dulu.
Segera ibu panti sama Rena.
Kalaupun memang kita mau atur.
Untuk ketemu Elsa kita awasi.
Yang penting ketemu ibu panti dulu.
Aku telepon Randy sebentar.
Biar Kiki ke mana lagi?
Kiki lagi keluar dulu sebentar.
biar mama aja
Mama cek dulu. Kamu.
Dok.
Kondisi ibu panti.
Apa semakin membaik?
Beliau dirawat inap dulu di sini ya.
Untuk 1 sampai 2 hari ke depan.
Itu penyebab diarenya apa ya?
Sepertinya keracunan makanan.
Tadi sempat muntah-muntah ya?
Muntah juga tadi, makanya beliau.
Nah, sebaiknya beliau.
Dirawat dulu di sini sebab.
Tadi sudah diobservasi, ibu masih.
Banyak mengeluarkan cairan.
Dan itu sangat membahayakan pasien.
Tolong berikan tindakan yang terbaik ya.
Supaya beliau cepat pulih.
saya akan telepon dulu ya
Halo Pak, selamat siang.
Saya mau tanya lagi update soal ibu panti.
Kondisinya sekarang gimana ya? Udah sembuh?
Dokter bilang ibu panti harus dirawat.
Selama 1 sampai 2 hari di klinik ini.
Aduh, kasihan sekali beliau.
Emang harus dirawat dulu ya.
Berarti belum bisa ke Pondok Pelita dong?
Ini memang di luar.
Perkiraan kita, Pak.
Oke, oke. Ya udahlah, Ren.
Kalau gitu kamu temenin dulu sebentar di sana ya.
Pastikan dirawat dengan baik.
Biar segera pulih.
Nanti soal kondisi dari Bu Panti.
Kamu update update lagi ya.
Ya Pak, baik Pak.
Askara baik baik aja kan, Pak?
Alhamdulillah gak apa-apa tuh, Ren.
Cuma ya biasalah.
Miss Kiki kan lagi nggak ada.
Jadi di handle sama Tante Rosa.
Tapi semuanya aman kok.
Ya paling nanti kalau Miss Kiki udah balik lagi kan.
Ya, dan sekarang ya Rena di-handle sama aku sama Andin.
But everything's fine. Thank you.
For asking.
Ya Pak, syukur kalau gitu, Pak.
Ren, kalau misalnya ibu panti butuh dipindahkan ke fasilitas atau rumah sakit yang lebih besar.
Supaya perawatannya lebih maksimal.
Pokoknya kamu urus aja dulu.
Nanti kamu tinggal report aja.
Oke, begitu ada apa-apa lagi, kamu tinggal update terus, ya.
Oh ya, baik, Pak.
Ember kagak dibawa ntar.
Saya ke ini dulu deh.
Soalnya kalau ketendang nanti bisa kepleset orang.
Ntar Pak Randy.
Oh ya Tante, ini biar sekalian aku update yang tadi.
Oh, lagi agak sedikit rewel sih. Eh, gimana tadi ibu panti kondisinya? Ya, aku udah cerita juga sama Andi.
Pokoknya terakhir tuh Randy bilang kalau ternyata dari kondisi yang terakhir itu sekarang makin
Parah. Jadi harus dirawat di klinik 1 sampai 2 harian gitu. Kasian juga Ibu Panti ya.
Maksudnya apa, keracunan makanan atau apa atau gimana ya, kasihan. Nah, Itu sih yang bikin aku lumayan.
Shock, terus ngomong juga ke Randy kalau sakitnya kok bisa ya bertepatan dengan hari di mana kita udah.
Nah, itu dia, makanya saya juga agak curiga sih di sini. Cuman ya udahlah, nanti yang penting Bu Panti sehat dulu.
Nanti perkara untuk datang ke sini kita bisa atur lain waktu ya. Iya ya, aku udah bilang Randy juga untuk.
Apa pun yang Bu Panti butuhkan, semisal mau upgrade kamar atau misalnya fasilitas atau bahkan mau
Pindah rumah sakit nggak apa-apa, kita support kok. Ya, kita support aja pokoknya all the way, kasih yang.
Terbaik ya untuk Bu Panti. Thank you. Gitu. Aduh. Kamu kemarin udah sempat pamitan sama Mirna? Saya belum.
Ketemu sama Mirna loh.
Sudah, Tante, sebelum itu.
Yang sebelum aku minta tolong dia untuk ke.
Sama Randy. Ya, padahal.
Kami masih di rumah.
Yang satunya lagi.
Baik sekali kenangan manis saya dengan Mirna.
Dan Mirna sudah banyak membantu keluarga.
Ini menjaga Reina.
Dengan sangat baik.
Walaupun beberapa kali kecolongan, cuman.
Dari pertama kali aku datang.
Memang udah kelihatan.
Lah, Mirna itu.
Isi Pondok Pelita. Yes, dia sayang.
Sekali sayang sekali sama Cuma gini, Tante.
Ini aku cuma sekedar saran ya, maksudnya.
Artinya kan sekarang yang
Sendirian. Apa?
Mungkin perlu cari orang.
Untuk ngebantu Kiki.
Saya juga sempat kepikiran, tapi.
Saya nggak terlalu nyaman sih.
Ada orang baru datang ke sini.
Karena yang sudah lama memegang Rena.
Dari zaman Rena masih.
Kecil aja bisa kecolongan.
Begitu. Gimana orang baru?
Belum kita harus background check dulu.
Dia dari mana, terus kesehatannya.
Kebersihannya nih itu.
It's not easy untuk megang anak kecil.
Mungkin bisa lah cari beberapa kandidat.
Cuman saya berharapnya sih, berharapnya.
Mirna aja yang balik ke sini.
Atau mungkin gini, Tante.
Orang baru ini hanya diperbantukan.
Untuk ngurus rumahnya doang.
Tapi untuk ngurus anak-anak.
Askara, Rena, dan kebutuhan pondok.
Pelita ya tetap dihandle sama Kiki.
Jadi hanya untuk
Beres-beres rumah. Kalau misalnya.
Tante mau, aku bisa.
Boleh aja sih. Ya coba aja minta tolong Randy.
Tapi ya sekedar itu aja ya, tidak megang anak-anak ya.
Gak bisa sembarangan. Oke, coba aja tanya.
Randy tuh by the way emang selalu bisa diandalkan ya.
Dia itu anak nomor 4 saya, kamu nomor 3, dia nomor 4.
Sangat lovable dan bisa diandalkan ya.
Coba aku chat dulu deh, soalnya dia kan masih di klinik juga. Iya.
Mas, mas, mas, mas, ini embernya, Mas.
Aduh ya Allah, Mas, dia main jalan aja lagi.
Ini embernya tadi ketinggalan, soalnya masih ada airnya.
Ntar kalau ketendang sama orang licin.
Aduh, Mirna pakai ngikutin lagi.
Pakai mau ngembalin ember segala. Bukan dibiarin aja tuh ember.
nih ini embernya
Gak ngomong, gak apa, gak bilang makasih, udah dibawain embernya juga.
Kan benar kata-kata gua, nanti kalau ketendang bisa ngegelendak orang.
Main pergi aja.
Wah, ini nih pelan saya yang dicari nih.
Kok ada di sini, Mbak?
Oh, tadi temennya cleaning service juga, dia abis ngepel di depan IGD.
Untuk di IGD tugas saya untuk ngepel gini, Mbak.
Ya udah, Mbak, makasih ya, Mbak ya.
Terus yang tadi siapa dong?
Berarti bukan temannya dia dong?
Emang tuh orang rada aneh sih.
Hmm, wangi.
Banget.
Hmm.
Udah habis mandi, terus sekarang main.
Mama sekarang yang nemenin.
Askara main, oke?
Maaf ya sayang, kalau akhir-akhir ini Mama lagi fokus sama kakak Reina.
Tapi mama kangen tahu kalau kita main bertiga lagi kayak dulu.
Itu momen yang paling bahagia buat mama.
Tuh, jagain, jagain, jagain.
Muter sana, muter sana.
Awas, awas, pelan, pelan dipegangin.
Dibawa adanya ke sini sayang.
Keceriaan serta tawa bahagia mereka.
Yang seperti ini yang akan selalu aku pertahankan.
Udah jangan berantem.
Masukin, taruh lagi sayang.
Dimasukin ke dalam.
Iya.
Dimasukin ke dalam.
Mana yang red?
Mana yang red?
Ningrat.
Nih tante juga lagi informasi agency.
agensi untuk perempuan dan nenek
Nanny.
cuman emang enakan dari
Pak Surya sehat.
Rosa, alhamdulillah saya sehat.
Repot-repot itu buat apa, Pak Surya?
Udah dari tadi, Pak.
Bu Rosa langsung lihat aja ini.
Gak mungkin karung beras maksudnya.
Berat kalau gitu pasti.
Lagi istirahat mah dianya.
Sebetulnya makanan itu dari Elsa, Din.
Alhamdulillah sekarang Elsa sudah tobat.
Udah kalau gitu Pak Surya.
Saya boleh minta izin mau ke kamar Askara?
Gak ada yang jagain soalnya. Iya.
Aku ikut sekalian ya, Tante.
Tadi kan belum sempat main sama Askara juga.
Yaudah, nanti kalau tante capek.
Kamu yang mau temenin Askara.
kita ikut sebentar ya om
Ya ampun, Papa sampai repot-repot bawa makanan segala.
Kamu gimana udah?
Udah enak kan?
Bahkan lebih kuat dari papa.
kau juga ya
Papa yakin itu.
Aku sama Rena hubungannya juga lumayan membaik.
Yang kayak kemarin.
Tapi Rena masih.
Masih memberikan jarak juga sih.
Percaya ya sayang ya.
Waktu yang akan menyembuhkan semuanya.
aku mau pergi
aku mau pergi pak
Aku.
Ya.
aku mau pergi pak
aku mau pergi pak
Tidur sama kamu.
Ya, Papa doain yang terbaik aja ya.
Papa sangat mengetahui.
Bagaimana anak ini sedari dulu.
Selalu mendapatkan cobaan dalam hidupnya.
Tapi dia tetap tegap berdiri.
Wanita yang tangguh.
Yang tadi itu siapa ya?
Kok gue jadi parno sendiri?
Kenapa, Sus? Kok kayak ada yang dipikirin?
Enggak, tadi saya di dalam itu tuh kayak.
Ngeliat seseorang yang.
Rada mencurigakan gitu, Pak.
Ricky maksud kamu?
Itu yang di pikiran saya.
Apa mungkin ya Ricky tadi ada di klinik itu ya, Pak?
Tapi semoga aja bukan dia sih.
Ya mudah-mudahan sih.
Saya minta maaf sebelumnya ya.
Saya hanya ingin menyampaikan aja.
Pak Sal minta saya untuk mencarikan suster.
Untuk menjaga Rena.
Dan tadi pun pas saya teleponan sama Pak Sal.
Saya dengar kalau.
Gak apa-apa, gak masalah.
Santai aja gak apa-apa, Pak.
Sebentar.
Rena minta ketemuan sama Elsa.
Bukannya aku nggak mau ya.
Kalau aku mempertemukan Elsa sama Rena.
Kira-kira dia menghasut Rena apa lagi?
Aku cuma takut Rena itu kenapa-napa.
Papa tahu kamu sangat mencurigai Elsa.
Tapi bagaimana kalau Papa katakan?
Betapa menyesalnya Elsa sekarang.
Dan sebenarnya makanan ini semua dari Elsa, Din.
Kenapa, Pak? Aku diam?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
Sampai jumpa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Sampai jumpa.